Bagi Anda yang berencana mudik, kalau kita tadi sempat ngomongin mudik nih, terutama di jalur Pantura, ada satu lokasi sebenarnya di kawasan Karawang, Jawa Barat.
Yang bisa menjadi tempat beribadah juga sekaligus menjadi tempat istirahat selama perjalanan Anda.
Ya, tempat tersebut yakni Masjid Agung Karawang yang juga dikenal dengan nama Masjid Sheikh Kuro.
Para pemudik juga bisa menikmati kemegahan masjid yang juga menjadi masjid tertua di Tanah Jawa ini.
Dan nanti di sana saya akan menunjukkan salah satu tempat peristirahatan yang bisa menjadi pilihan bagi para pengendara baik itu roda 4 ataupun roda 2 yang memang melintasi jalur Pantura.
Seperti apa lokasi tempat istirahat tersebut? Ikuti perjalanan saya kali ini.
Sekarang saya sudah sampai di Masjid Agung Karawang, Jawa Barat.
Alhamdulillah kita sudah sampai.
Pak, saya pengen tahu lebih dalam nih Pak.
Tentang Masjid Agung ini, Bapak mau mengantarin saya ke dalam, Pak?
Ya, silakan.
Boleh Pak ya?
Oke. Jadi kita akan coba masuk ke dalam masjid ini.
Masjid Agung Karawang atau Masjid Sheikh Kuro ini dibangun ulama asal Kamboja, Sheikh Hasanuddin.
Atau lebih dikenal dengan nama Seikuro pada tahun 1400.
Masjid ini adalah salah satu masjid tertua di Pulau Jawa.
Seperti halnya Masjid Agung Demak dan Masjid Sang Cipta Rasa di Kota Cirebon.
Lalu Pak, bisa dijelaskan nggak Pak kepada kami terkait dengan keistimewaan dari Masjid Agung Karawang ini apa sih Pak?
Saya pernah baca bahwa dulu Masjid Agung Karawang ini punya 17 pilar yang melambangkan sesuatu.
Sebenarnya lambang apa itu, Pak?
Itu lambang sholat 17 rakaat.
Kan dia ada di setiap kusen.
Nah, kusen kiri.
Kanan depan.
Dan di kiri ada dua kusen, ada 17 jeruji.
Inilah pertama kali masjid dibangun oleh Syekh Quro tahun 1000.
Oh, ini bangunan pertamanya Pak ya?
Pemerintah Kabupaten Karawang pernah melakukan renovasi bangunan masjid karena arah kiblat yang belum akurat.
Jadi kalau sekarang itu Masjid Agung itu namanya ditambah.
Jadi Masjid Agung Syekh Quro Karawang.
Masjid Agung Syekh Quro Karawang.
Itu yang menjadi pengingat mungkin Pak ya bagi yang pertama kali membangun masjid ini.
Ketika bulan Ramadan, apa saja sih Pak kegiatan keagamaan yang dilakukan di masjid ini?
Kegiatan bulan Ramadan itu berawal daripada pertama kita ada buka bersama yang diikuti oleh lebih dari 100 orang.
Kemudian kita adakan terawih.
Sebelum tarawih kita ada tausiah dulu, ada kultum.
Kemudian dilanjutkan dengan tadarusan.
Lalu Pak, para pemudik biasanya suka singgah di sini nggak Pak untuk beribadah ataupun istirahat Pak?
Banyak, Pak, ya?
Banyak banget ya Pak ya.
Apalagi kalau pas hari Sabtu, malam Minggu, gitu kan, hari Minggu itu maghrib itu penuh dah.
Kemegahan dari Masjid Agung Karawang ini bisa Anda nikmati ketika melintasi kawasan Karawang.
Dan bagi para pemudik,
Masjid ini juga bisa menjadi salah satu tempat ibadah sekaligus tempat istirahat.
Sebelum kembali melanjutkan perjalanan di jalur Pantura.